Kita beralih ke informasi lainnya.
Buntut dugaan gerai Pizza Hut menggunakan bahan kadaluarsa dalam membuat pizza.
Membuat petugas BPOM memeriksa sejumlah gerai pizza di Surabaya.
Dalam pemeriksaan tersebut, petugas belum menemukan adanya penyimpangan.
Sejumlah petugas dari Balai POM dan Dinas Kesehatan Surabaya.
Mendatangi gerai Pizza Hut Delivery atau PHD di Jalan Dharma Husada, Surabaya, Rabu siang.
Kedatangan petugas ini untuk memeriksa bahan bahan makanan yang digunakan.
Terkait penyelidikan kasus bahan pizza yang telah kadaluarsa di Jakarta.
Sayangnya awak media yang datang ke lokasi tidak diperkenankan masuk ke dalam gerai.
Wartawan hanya dibolehkan menunggu proses pemeriksaan dari luar gerai.
Meski petugas melakukan pemeriksaan bahan-bahan pembuatan pizza.
Namun aktivitas karyawan tetap berjalan seperti biasa.
Petugas BPOM pun tidak menemukan bahan pizza yang telah kadaluarsa.
Kasus dugaan penggunaan bahan kadaluarsa untuk pembuatan pizza di sejumlah gerai Pizza Hut.
Dan Marugame Udon mencuat setelah investigasi yang dilakukan majalah Tempo.

Dalam investigasi itu ditemukan penggunaan bahan yang masa kadaluarsanya ditambah 3 bulan dari seharusnya.
Laporan tersebut juga mengutip pengakuan dari seorang mantan petinggi perusahaan dua resto tersebut.
Namun pihak Pizza Hut maupun Marugame Udon telah membantah laporan tersebut.
Dan menyebut bahan makanannya selalu dikontrol dengan baik.